Jadi sebenarnya jastip ini dilarang atau enggak?
Ada Denny Suryantoro, Kasubdit Komunikasi dan Publikasi Direktorat Jenderal Bea dan Cukai.
Selamat malam Pak Denny.
Ini harus diklarifikasi Pak, banyak yang keluar-keluar di luar sana yang punya jastip sama jastipersnya.
Jadi sebenarnya jastip ini dilarang apa enggak sih, Pak?
Jadi kalau kita lihat memang terminologi jastip ini kalau di Bea Cukai dikenal dengan barang untuk keperluan.
Bukan untuk keperluan pribadi.
Jadi boleh dikatakan secara lazim adalah untuk diperdagangkan.
Nah, untuk ketentuan diperdagangkan ini memang ada aturan tersendiri.
Terutama ya misalnya untuk ketentuan barang penumpang yang dibawa dari luar negeri maupun barang kiriman.
Nah, kalau kita asumsikan sebagai barang bukan untuk keperluan pribadi atau diperdagangkan.
Berarti dia ada ketentuan misalnya untuk membayar biaya masuk, PPN dan PPH.
Dan sebelum itu.
Tentunya diberitahukan sebagai barang dagangan.
Itu saja sebetulnya.
Nah, kadang-kadang kan permasalahannya gini.
Misalnya ada yang dari luar negeri gitu.
Tapi sebenarnya ngeles-ngelesnya ini bukan kok, bukan barang untuk dagangan.
Ini untuk oleh-oleh, untuk keluarga, untuk teman di kantor.
Tapi oleh-oleh banyak.
Atau mungkin sebenarnya emang benar itu untuk oleh-oleh.
Cuman karena mungkin keluarganya banyak banget, temannya banyak banget.
Jadi juga belanjaannya juga banyak.
Gimana akhirnya untuk membedakan?
Membedakan yang beneran emang buat oleh-oleh atau emang ini untuk dijualin?
Ya, kalau dari sisi itu sebetulnya Bea Cukai sendiri juga melihat-lihat.
Jadi kita juga melihat profil penumpang tersebut dan juga apa yang dibawanya.
Kalau misalnya memang untuk barang keperluan pribadi pun.
Sebetulnya ada yang namanya fasilitas pembebasan yang dinamakan de minimis value.
Sebesar 500 US dollar.
Dan tentunya kalau oleh-oleh ini kan juga kita lihat.
Nggak mungkin misalnya dibawa oleh-oleh 10 TV ya.
Nggak mungkin juga bawa oleh-oleh misalnya 20 sepatu kan seperti itu ya.
Kalau misalnya oleh-oleh gantungan kunci atau parfum satu dua.
Dan kita lihat bahwa memang dari analisis profil penumpangnya pun.
Kan kita juga ada track record.
Pulang pergi dia sering atau enggak seperti itu.
Nah, dari situ petugas juga menerapkan professional judgment.
Apakah dia sebagai oleh-oleh atau barang untuk diperdagangkan seperti itu.
Jadi ini sebenarnya minimal 7 juta rupiah.
Maksimal 7 juta rupiah ya Pak ya?
Gini, jadi itu perlu diluruskan.
Kalau kita berpacu pada ketentuan, jadi bukan minimal 7 juta atau maksimal 7 juta.
Tetapi kita akan lihat, jadi misalnya ternyata nyata-nyata untuk diperdagangkan.
Walaupun di bawah 500 US dollar, itu tetap kena aturan untuk membayar biaya masuk, PPN dan PPh.
Meskipun di bawah 500 US dollar seperti itu.
Kalau memang dia untuk keperluan pribadi, di atas 500 US dollar misalnya.
Atas selisihnya itu saja yang wajib untuk dibayar biaya masuk, PPN dan PPh-nya.
Jadi kita lihat dulu apakah itu diperdagangkan atau enggak seperti itu.
Aturannya sebenarnya seperti apa sih Pak, hitam di atas putihnya?
Mungkin banyak masyarakat juga yang belum paham atau belum tahu mengenai ini.
Artinya untuk individu, untuk personal dengan e-commerce itu kan beda kan.
Kalau mungkin e-commerce lebih ada pakemnya.
Kalau individu itu mungkin orang yang masih ngawang-ngawang, Pak Denny.
Jadi ada dua skema pemasukan barang kalau misalnya kita bicara mengenai jastip ya.
Yang pertama melalui barang bawaan penumpang.
Itu kita menginduk pada Peraturan Menteri Keuangan nomor 203.
Dan di situ berlakulah namanya diminished value untuk 500 US dollar untuk keperluan pribadi.
Sedangkan barang bukan untuk keperluan pribadi itu tidak berlaku atas fasilitas itu.
Sehingga harus bayar seluruhnya dari nilai barang.
Terus yang kedua skema dengan barang kiriman.
Ini menginduk pada PMK nomor 115.
Dan di situ berlaku de minimis value sebesar 75 US dollar.
Jadi apabila itu di atas 75 US dollar, maka seluruh barang wajib kita hitung sebagai dasar pengenaan biaya masuk PPN dan PPh-nya.
Kalau masih di bawah 75 US dollar untuk barang kiriman itu memang terbebas dari PM, PPN, dan PPH.
Jadi ada dua skema, barang bawaan penumpang dan barang kiriman seperti.
Oke, barang kiriman ini kayaknya agak lebih susah ya Pak kalau dari bawaan penumpang dibandingkan dengan barang bawaan penumpang.
Kalau barang bawaan kan ya ketahuan dia turun pesawat, ada di bandara, sudah melalui prosedur ini itu.
Kalau barang kiriman kayaknya agak susah.
Apalagi kalau kita lihat sekarang kan jastip jastip ini kan menggunakan media sosial.
Gimana akhirnya untuk bea cukai mengawasinya, terus cara filternya, ini gimana, Pak?
Jadi gini, kalau untuk barang kiriman memang tidak dikenal namanya barang untuk keperluan pribadi maupun barang bukan untuk keperluan pribadi, khusus barang kiriman ya.
Jadi yang tadi berlaku untuk barang bawaan penumpang saja.
Jadi untuk barang kiriman yang jelas hanya kita lihat dari nilainya.
Very kita ada ketentuan mengenai de minimis value 7 billion US dollar per penerima per hari.
Jadi kita lihat misalnya si A alamat di mana hari itu mengirim barang.
Kalau dia di bawah 75 US dollar, maka kita tidak akan kenakan biaya masuk PPN dan PPh-nya.
Tetapi kalau dia di atas itu, all kena. Jadi kita wajibkan untuk membayar biaya masuk PPN dan PPh.
Oke, kalau wilayah atau daerah Indonesia yang paling rentan dengan jastip-jastip kan selain Jakarta, kita tahu juga misalnya ada Batam.
Karena Batam paling dekat dengan Singapura.
Hanya 1 jam mungkin pakai kapal.
Ke Singapura.
Bagaimana akhirnya juga mengawasi dari bisnis warawiris jastip-jastip ini mungkin yang ada di Batam ini, Pak?
Ya, tentunya kita sendiri juga melakukan pemanasan.
Bukan hanya di Soekarno-Hatta sebagai airport yang utama.
Ada beberapa airport yang memang jalurnya adalah jalur internasional.
Selain itu juga disebut Batam ya.
Kalau kita sebut mengenai kapal feri misalnya.
Di situ juga ada petugas yang melayani.
Dan kalau kita lihat memang sebetulnya merata ya.
Karena jalur penerbangan ini kan hampir mungkin di seluruh airport juga melayani penerbangan internasional seperti itu.
Yang jelas Bea Cukai di sini siap melayani kalau memang para penumpang tersebut juga harus memberitahukan secara benar melalui custom declaration seperti itu.
Artinya juga mulai sekarang aturan atau regulasi pajak bisnis jastip ini pokoknya semakin dikencangkan ya Pak Denny ya.
Ya, sebetulnya gini.
Jadi yang perlu dimengerti atau dipahami oleh teman-teman adalah bagaimana kita melakukan perlindungan terhadap produksi dalam negeri.
Sehingga mempunyai kesetaraan level of playing field-nya.
Kan kita juga ingin bahwa produksi lokal, produksi dalam negeri juga mempunyai daya saing seperti itu.
Baik, terima kasih Pak Denny Surjanoro sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.